Ingat, Nabi Muhammad SAW itu harus mendahulukan yang kanan.
Berarti kita harus ke kanan. Oke.
liat kan siapa dia
Lagi kencing. Oh.
Oh, lagi kencing.
Abangnya lagi kencing.
Habis mulu ya.
Pasrikiti, tangkap Lukman.
Eh, jangan kabur.
Ayo, aduh, aduh, aduh.
Kamu kenal gak?
Sama temenmu.
Yang itu.
Ronaldo, Ronaldo pemain bola.
Kamu tahu?
Assalamualaikum.
Dari kemarin aku bilang ngomong pelan-pelan.
Ketahuan sama penculik kucing.
Sekarang dia lagi dikejar-kejar.
Kalau kalian berisik.
Kalian mau dikandangin kayak kucing?
Enggak mau, enggak mau.
Kita sekarang keluar dari gedung ini.
Dan kita cari Ronaldo sambil keluar, oke?
Jangan ada yang berisik.
Jangan ada yang bercanda-bercanda, oke?
Wah, gawat, Neng.
Kumaha tuh, Kleng?
Sekarang teh, Leng.
Anak kecil eta teh.
Ternyata yang naik odong-odong teh.
Datang ke sini, Ceng.
Gua suruh lu awasin.
Gue sudah ngeliat dari tadi dia ngikutin kita.
Ya terus sekarang bagaimana atuh, Leng?
Bagaimana, kumaha tuh, kumaha?
Ini kalau sampai bos tahu kita kena.
Mana sekarang atuh leng, aduh.
Kita kejar aja, kita cari lagi.
Kita tangkap mereka.
Jadi kita pisah gitu?
Aduh, kita tangkap.
Saya sendirian gitu?
Yang penting itu anak-anak harus kita tangkap.
Ini urusan dapur kita, Black.
Tutup supaya gak kelihatan.
Oh, make nu kitu.
Atuh ngomong dari tadi atuh kamu teleng.
Kalau ada apa-apa WA aja ya.
Aktif, aya pulsa.
Aya pokoknya mah.
Ke mana tuh bocah?
Mau main kucing-kucingan dia.
Duduk manis, tidur manis.
mampu hati hati justus
Kabur.
Kita harus ke mana lagi?
Udahlah, mending kita ke sana aja yuk.
Kita harus kompak.
Ingat, Nabi Muhammad SAW itu harus mendahulukan yang kanan.
Berarti kita harus ke kanan. Oke.
Anak anak ini sampai ba'da maghrib ini masih belum pada pulang loh.
Ini gara-gara Ustadz Ridwan sih.
Ustadz kayak nggak tahu tabiat santriwan kita aja.
Keluar pondok dikit, kelayapan aja judulnya.
Mau ada perlu apa-apa, mau nyuruh apa-apa, suruh saya aja. Loh, emang Ustadz Musa mau? Ya mau, walaupun ada syaratnya. Syaratnya?
Ustadz? Syaratnya nanti Ustadz harus mau jadi saksi di acara akad nikah saya sama Ustazah.
Itu mah masih jauh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Eh, Pak De. Masya Allah. Makasih banyak ya, Pak De ya.
Iya, terima kasih. Kalau mau nanya.
Ini ada rencana mau begadang nggak? Ada, ada.
Gak mau ah, mau yang baru.
Ini ada acara apa ya?
Ya, jadi begini Pak De. Saya itu nyuruh Haikal, Sobri, Lukman, terus Asun sama Ismail untuk nganterin surat ke kecamatan.
Tapi mereka semua dikawal kok sama Pak Srikiti. Cuman sampai sekarang dari siang tadi itu belum pulang ke pondok.
Nganterin surat ke kecamatan.
Kan masih mondok, kok langsung nyalonin jadi camat?
Jadi gini, Pak De, nganterin surat, suratnya itu isinya data-data tentang pesantren ke kecamatan. Administrasi.
Saya mah tahu.
Sepertinya di belakang kita ada malingnya. Ikuti aba-aba saya. Pada hitungan ketiga, kita harus serang balik. Oke.